Gua berdua nih tembok penyekat apa? Gue cabut, Cit. Enggak. Kalau lo cabut, gue juga cabut. Please, Ci, lo juga gak usah cabut, Ci. Gue pengen nyelesain masalah ini sama Citra sekarang juga.
Dan gue pengen kalian berdua jadi saksinya.
Gue juga masih.
Asongan dan receh.
Kok Atta tiba-tiba aneh gini deh?
Jadi gue sama Gio ini sekelas asongan dan receh.
Padahal baru aja gue mau ajak lo jalan.
Tapi kayaknya nggak jadi deh.
Karena gue kan udah gak sekelas lagi sama lo.
Gue kan cuma asongan dan pelecehan.
Gue gak mau ya jalan sama mereka berdua.

Justru gue yang ogah.

Lo itu cuma penggoda yang gampang.
Gampang digoda sama asongan.
Uang.
Peringatin sama kalian berdua. Titip salam.
Lo tau gak sih lo tadi tuh teriak-teriak sampai diliatin orang?
Untung lagi gak ada Mel, malu-maluin banget deh.
Ya lagian Ata kayak serius gitu mau ngajakin jalan.
Siapa sih yang gak mau?
Ata kan udah jelas-jelas fix pacaran sama cewek receh.
Mana mungkin mau dia ngajak jalan.
Lo. Pikir sedikit lah, think.
Lo kenapa sih?
Ribut lagi sama Atta.
Udah deh, Riz.
Abis ini lo mau ke mana?
Kayaknya sih gue mau ketemu sama Putri.
Lo ikut gue, gue harus ngobrol.
Ya apaan sih, gue gak mau.
Eh, kok lo gak mau sih?
Lu pengen masalah kita berlarut-larut?
Justru gue pengen selesaiin masalah kita sekarang juga, Cit.
Gue gak pengen punya masalah sama pacar sendiri.
Gak perlu ada lagi yang diomongin, Tak.
Mending lo minggir.
Justru gue pengen selesaiin masalah kita sekarang juga, Cit.
Gue gak pengen punya masalah sama pacar sendiri.
Gak perlu ada lagi yang diomongin, Tak.
Gue pengen masalah gue sama Citra.
gue gak selesai hari ini juga
Karena gue mau hubungan gue sama Citra.

Gue juga pengen ngenalin Citra ke papa mama.
Tak, mending lu selesain masalah lu sama Citra sendiri deh.
Buat gue sama Rizky berada di antara kalian kayak.
Emangnya kalian pikir gue berdua ini tembok penyekat?
Enggak. Kalau lo cabut, gue juga cabut.
Juga nggak usah cabut.
Gue pengen nyelesain masalah ini sama Citra sekarang juga.
dan gue pengen kalian berdua jadi saksinya
Juga sih, Cit.
Gue juga masih banyak urusan kali.
Kalau ada yang pengen lo omongin, ya lo omongin sama Citra.
Lu berharap apa gue sama Rizky nungguin kalian baikan?
Ya gak bisa lah.
Ya udah lu dulu yang ngomong.

Lo lah yang jelasin duluan, kan lo yang mulai semua.
ini tuh udah mau jam dua belas
12.
Lo masih belum hubungin Mel?
Lo belum bilang lo mau ketemu sama dia.
Kan gue udah bilang, Putri Usus Goreng.
Gue
Gak akan mau hubungin Mel.
Apalagi ketemuan sama dia.
Dan kalau ketemu cuma buat apa?
Buat minta dia jadi tunangan gue.
Gue kan gak mau.
Ini semua demi.
Karena lo ditekan kan sama Om Raymond.
Gak ada yang neken gue.
Gue udah terhasut ya sama Om Raymond.
Om Raymond itu orang yang paling licik yang gue kenal.
Mungkin aja kan.
Tapi ujung-ujungnya untuk apa?
Untuk neken lo doang.
Supaya Om Raymond sama Mel.
Dapetin apa yang mereka mau.
Coba lu pikirin secara baik-baik deh, Putri Usus Goreng.
Semua yang lo pikirin tentang Om Raymond itu salah, Pangeran.
Om Raymond itu benar-benar tulus cinta sama ibu.
Tanpa punya niat licik atau apa pun kayak yang lo pikirin.
Lo gak punya banyak waktu, cewek asongan.
Kalau sampai batas waktu yang gue tentuin lo masih belum bisa yakinin My Prince buat ngelamar gue,
Jangan harap gue akan setujuin hubungan my daddy with your mom.